Membuat dekorasi rumah yang unik dan cantik tidak harus mahal.
Anda cukup mengkreasikannya dari barang-barang bekas.
Seperti yang dilakukan ibu rumah tangga asal Surabaya ini.
Dengan teknik decoupage atau menempel dan melukis.
Hasil dekorasi bisa menghasilkan omset jutaan rupiah tiap hari.
Penasaran? Berikut liputannya.
Barang bekas yang tidak terpakai di dalam rumah.
Bisa diolah menjadi barang yang memiliki nilai jual tinggi.
Seperti yang dilakukan seorang ibu rumah tangga asal Surabaya, Stephanie Susi.
Yang membuat barang tidak terpakai menjadi dekorasi interior yang apik.
Tekniknya disebut decoupage atau seni menghias suatu objek dengan menempelkan kertas.
Kesenian decoupage ini cukup populer di Eropa.
Tidak hanya sekedar seni menghias dengan menempel, tetapi juga dengan teknik melukis.
Pertama, siapkan papan kayu lalu cat dengan warna putih dan dikeringkan.
Setelah itu kertas decoupage direndam.
Kemudian rekatkan ke papan kayu dan keringkan dengan menggunakan kain serta alat pengering.
Jika sudah kering, sapukan tiap lapis kertas decoupage dengan busa halus yang diberikan air.
Lalu gosok dengan tangan hingga bagian kertas mengelupas dan gambar menempel secara sempurna.
Teknik scrub harus dilakukan secara hati-hati.
Jika terlalu cepat menggosok, maka kertas akan segera mengelupas.
Setelah selesai, baru kemudian diolesi dengan minyak rami agar tampak mengkilap.
Barulah lukis setiap pinggiran kayu sesuai dengan warna gambar.
Membentuk gradasi warna dan terkesan seperti lukisan.
Sebenarnya, jadi dia mesti punya basic decoupage dulu. Selain menjual secara online, tidak jarang juga pembeli ini datang langsung ke tempat kerajinan Stefani.
Sekaligus memesan secara langsung.
Kesenian decoupage painting dihargai beragam.
Antara 200 ribu hingga 1 juta rupiah tergantung dari tingkat kesulitan pembuatannya.
Karena pembuatannya unik dan juga desainnya lucu-lucu sih.
Berkat keuletannya menekuni kerajinan ini.
Dalam satu bulan saja, Stephanie Susi meraup omset mencapai belasan juta.
Bahkan dia juga membuka kelas privat kepada ibu rumah tangga yang lain.